Dulu meracik bom, kini meracik bumbu dapur untuk memasak.
Inilah yang dilakukan beberapa mantan narapidana kasus terorisme di Semarang.
Mereka dengan tekun mengikuti cooking class atau belajar memasak.
Bersama ibu-ibu, ketiga mantan teroris ini mencoba membuat makanan berbahan dasar ikan.
Sebelum memasak, mereka terlebih dahulu diberi pengenalan bahan-bahan dasar makanan.
Agar tidak salah meramu atau meracik.
Kami dilengkapi skill, yaitu pemberian keterampilan untuk berbagai macam menu masak dari olahan ikan.
Jadi diharapkan kita bisa mandiri di rumah dan tentunya bisa mandiri, syukur-syukur bisa outlet.
Untuk keperluan bisa jualan.
Nah, itu level berikutnya dari peningkatan skill yang kita punya.
Bagi mereka, cooking class ini menjadi hal baru yang dikenalnya.
Diharapkan keterampilan memasak yang diperoleh nantinya dapat menjadi modal untuk mencari penghidupan yang lebih baik.
Memang awalnya hasil koordinasi kami dengan Satbinmas, Mas Purnomo.
Bagaimana kita berupaya memberdayakan ya pemerintah.
Kota, Bapak Wali Kota memberdayakan mantan ex napiter ini untuk bisa bangkit kembali untuk hidup di masyarakat.
Dan harapannya dengan diberi keterampilan ini bisa menjadi usaha keluarga atau usaha perumahan.
Pelatihan memasak ini sengaja diberikan oleh Polri dan BNPT kepada mantan teroris.
Sebagai bentuk bantuan deradikalisasi pelaku terorisme.
Antusiasnya sangat luar biasa sekali.
Jadi ketika kami menginformasikan.
Untuk program edukasi mengikuti kegiatan cooking class ini.
Bahwa teman-teman merespon tidak hanya para ikhwan sendiri, para ex-napiter.
Tetapi juga istri-istri beliau.
Artinya bentuk responsif yang luar biasa, Pak.
Berapa Pak kuotanya dan sebagainya.
Sehingga ini memberikan motivasi bagaimana menjaga Kota Semarang.
Ini lebih berwarna ya.
Lebih berwarna, kemudian memberikan iklim yang kondusif dalam bidang Kamtibmas.
Selain mengadakan cooking class,
Pemkot Semarang dan Polrestabes Semarang akan membantu mencarikan tempat dan modal.
Agar mantan teroris ini dapat membuka usaha warung atau di bidang kuliner.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.